Puncak peringatan Hari Ulang Tahun Kabupaten Kuningan ke-520 dimeriahkan dengan kegiatan karnaval.
Karnaval yang diikuti oleh ratusan kontingen ini menampilkan kebudayaan Kuningan dari berbagai kesenian daerah lain.
Seperti inilah kemeriahan dalam Karnaval Budaya dalam puncak peringatan Hari Jadi Kabupaten Kuningan yang ke-500.
Yang digelar di Kabupaten Kuningan pada Senin pagi hingga Senin siang hari.
Karnaval ini diikuti lebih dari 150 kontingen dari berbagai elemen masyarakat.
Mulai dari pelajar, instansi pemerintahan, mahasiswa, hingga LSM.
Berbagai kreasi ditampilkan dalam ajang karnaval tahunan yang dilakukan sepanjang pendopo hingga simpang Taman Kota.
Tak hanya kesenian khas Kuningan saja yang ditampilkan.
Kesenian daerah lain juga menyemarakan karnaval ini. Mulai
Dari kesenian Dayak, Bali, dan berbagai daerah lainnya di tanah air.
Dengan ragam pesona.
Oh, apa itu Pak artinya?
Ya, Ragam Pesona, jadi menampilkan budaya dari seluruh Indonesia.
Oh, jadi beragam budaya juga.
tidak hanya kuningan saja

untuk harapan ke depan pak untuk kuningan sendiri gimana

ceriko mara kuningan
Ini selalu digelar setiap tahun pada puncak peringatan HUT Kabupaten Kuningan. Lewat acara ini, warga Kabupaten Kuningan bisa
Berkreasi dan berinovasi untuk memajukan Kabupaten Kuningan.